Dengan tak bel langsung metu tuh. Usai 9
usai sembilan jam lebih diperiksa
Tepat pukul 7.15 Senin malam.
Vanessa Angel keluar dari ruangan penyidikan.
Subdit 5 Siber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Saat meninggalkan ruang penyidikan.
Vanessa Angel yang diperiksa terkait.
Kasus prostitusi online hanya memberikan sedikit keterangan.
Ia mengaku menyerahkan seluruh proses hukum.
Kepada pihak pengacara dan penyidik Polda Jawa Timur.
Ya, tadi saya udah diperiksa.
Dan selebihnya saya serahkan ke penyidik.
Dan saya selebihnya menyerahkan ke tim kuasa hukum saya.
Pihak pengacara Vanessa Angel menyatakan,
Kliennya akan kembali ke Polda Jawa Timur.
Dalam beberapa hari ke depan.
Karena masih ada pemeriksaan lanjutan.
Direserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur.
Kombes Ahmad Yosef menyebut.
Ada bukti Vanessa Angel juga merupakan penyedia layanan prostitusi.
Hasil pemeriksaan Vanessa Angel akan menjadi acuan penyidik.
Untuk menentukan apakah statusnya akan menjadi tersangka atau tidak.
Sudah ada 9 kali transaksi dana.
Maupun didukung oleh berita acara pemeriksaan.
Bahwa VA terlibat daripada bisnis prostitusi.
Peran VA dalam hal ini.
Dia yang sebagai Saksi korban. Penyedia.
Yang melakukan prostitusi.
Bukan sekedar saksi korban berarti?
Ini yang akan juga menjadi dasar daripada langkah berikutnya.
Tentang status daripada PA.
Dari hasil rekam data digital forensik di ponsel dan media sosial.
Milik dua muncikari dan juga saksi korban.
Vanessa Angel diketahui ada 6 muncikari.
Yang langsung berhubungan atau bertransaksi dengan Vanessa.
Dari enam muncikari ini, dua di antaranya sudah ditangkap.
Sementara empat muncikari lainnya masih DPO.
Identitas keempatnya sudah diketahui termasuk alamat dan rekam jejak digital.
Kapolda Jatim Irjen Pol Luki Hermawan menyebut.
Jumlah tersangka dalam kasus prostitusi online ini masih bisa bertambah.